Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno meminta maaf pada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sandi sempat membuat Kang Emil tersinggung dengan pernyataannya.
Kepala daerah harus fokus urus daerah dan tidak ikut campur di urusan pemilihan presiden.
Dalam akun Instagram pribadinya, calon wakil presiden Sandiaga Uno, @sandiuno, mengunggah foto akrab bersama Kang Emil.
Sandi juga menulis di keterangan foto bahwa mereka berdua tidak ada masalah apa pun.
Sandi menulis dengan bahasa gaul anak Jakarta Selatan.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga ikut mengunggah foto keakraban dirinya dengan Sandiaga yang sedang asik menikmati kopi.
Di akun Twitternya, @ridwankamil, Kang Emil mencuit mereka berdua damai-damai saja, saling menasehati dalam kebaikan dan kesabaran.
Sebelumnya Cawapres Sandiaga Uno meminta agar kepala daerah fokus untuk melayani masyarakat di wilayahnya masing-masing.
Sehingga jangan ditarik ke ranah pilpres.
Memang realita bahwa gubernur-gubernur ini terpilih atas dasar sebuah proses pilkada yang panjang dan melelahkan.
Tugas mereka sebetulnya adalah bagaimana meningkatkan pelayanan masyarakat dan fokus di wilayah masing-masing.
Jangan ditarik-tarik kepada pilpres.
Menurutnya, selama tidak mengganggu pekerjaan, melanggar aturan, dan membawa-bawa institusi, sah-sah saja kepala daerah berkampanye.
Hal serupa juga dilakukan Sandi saat menjabat sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Berkaca pada pengalaman pribadi, 2018 Pak Sandiaga Uno datang ke Jawa Tengah menjadi jurkamnya Sudirman Said.
Datang ke Priangan menjadi jurkam pasangan asyik. Beliau kapasitas wakil gubernur.
Dalam posisi publik kan.
Kini keduanya sudah menunjukkan ke publik bahwa tidak ada persoalan pribadi di antara mereka.
Ari Yulianto, CNN Indonesia.